Tadi jeritan warga Kampung Dadap, kita akan mengetahui bagaimana situasi dan informasi terkini dari sana.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Silvano Hajid yang saat ini berada di Dadap, Tangerang, Banten.
Ya, Vano, bagaimana perkembangan situasi kondisi di sana? Apakah sebagian besar warga masih menolak untuk direlokasi?
Tiffany dan Budi, penolakan ini juga masih berlangsung dari warga yang lokasi permukiman yang akan digusur.
Tetapi di sini mereka lebih menekankan mendatangi Komnas HAM dengan didampingi LBH.
Ini merupakan langkah mediasi terakhir yang bisa mereka lakukan ketika SP2 kemarin pada akhirnya ditangguhkan untuk sementara waktu.
Dan jika kita berbicara tentang isu atau permasalahan tentang penggusuran ini sampai saat ini, sampai siang ini.
Ini isu yang masih sensitif dan tidak semua warga sangat terbuka untuk memahami isu ini.
Karena di dalam Kampung Dadap sendiri masih ada pro dan kontra terhadap penggusuran.
Sebagian kecil dari mereka memang setuju, tetapi sebagian besar tidak setuju.
Karena ini juga menyangkut hajat hidup mereka, mata pencarian mereka karena dekat dengan laut.
Dan bisa saya gambarkan bahwa di sini hampir 400 kepala keluarga ini berprofesi sebagai nelayan dan juga berdagang.
Dan sebenarnya jika kita lihat di alasan pemerintah Kabupaten Tangerang untuk menggusur lokasi prostitusi ini.
Berarti di sini dalam gambarannya adalah lokasi prostitusi hanya sebagian kecil.
Di Kampung Dadap, sehingga alasan ini tidak tepat bagi warga yang bermukim di Kampung Dadap. Budi dan Tiffany.
Vano, kalau tadi kita sempat mendengarkan ada keluhan warga mengenai tempat relokasi mereka yang dianggap tidak layak ini tempat kontrakan.
Seperti apa sebenarnya kondisi tempat relokasi yang sudah disiapkan oleh pemerintah Tangerang sendiri?
Awalnya disediakan rumah susun, tetapi rumah susun pun belum jadi atau belum selesai dibangun.
Dan mereka pada akhirnya diberikan.
pertama rumah susun ini tidak ada kontrakan yang akan digratiskan selama satu setengah tahun
Tetapi bisa saya gambarkan di sini jaraknya sekitar 5 km dari bibir pantai.
Artinya ini sangat jauh dan mereka juga membutuhkan biaya lebih untuk mengangkut barang-barang mereka.
Misal sebagian besar nelayan mereka juga butuh jarak sendiri untuk mengangkut jaring mereka dari permukiman yang baru menuju ke laut.
Sementara bagi para pedagang, di sinilah mereka menjual dagangannya.
Dan jika lokasinya berubah, mereka juga harus melakukan adaptasi.
Selama beberapa waktu.
Dan informasi terakhir, dua orang yang sempat ditangkap oleh polisi kemarin saat ricuh antara warga dan polisi di Kampung Dadap ini.
Sampai saat ini sudah kembali ke rumah dengan dijemput dengan perwakilan dari warga dari Kampung Dadap ini.
Ya baik, terima kasih Silvano Hajid melaporkan langsung gitu.